Nggak apa-apa. Tapi mau apa ya mereka kemari? Jangan-jangan mereka tahu kalau aku
Saya sama ibu saya cuma pengen ketemu sama papanya Rizky, Bu. Ada apa kalian?
Ada urusan apa mencari papanya Rizky? Enggak, Bu. Saya sama ibu saya cuma pengen pastiin kalau papanya Rizky itu ayah saya atau bukan.
Ini semua gara-gara orang itu.
Kalau dia nggak pergi dari rumah, peristiwa ini kan nggak perlu terjadi.
Di sini rupanya dia.
Mas di sini rupanya.
Kenapa sih, Mas?
Kalau pergi tuh nggak pernah bilang-bilang mau ke mana.
Aku kan sampai panik nyari-nyari Mas.
Mas itu belum sehat betul, Mas.
Kalau ada apa-apa gimana?
ya udah mas
Waktuku habis hanya cuma mencari-cari Mas.
Gimana keadaan ibu saya, dokter?
Pingsannya ibu Anda disebabkan benturan di kepala sewaktu terjatuh.
Mengakibatkan beliau shock hingga tidak sadarkan diri.
Tapi saya melihat ada luka memar di sekitar pinggul.
Anda jangan khawatir.
Lukanya tidak serius.
Dan kondisinya juga sudah stabil.
Jangan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Semoga ibu Anda lekas sadar.
Terima kasih, dokter.
Aku sekalian pamit ya, Pak.
Biar aku anterin ya.
Kamu nolongin aku. Ya aku nggak tahu aja gimana caranya buat balas semua kebaikan kamu.
Ya udahlah, nggak usah pakai minta maaf segala.
Aduh, kok gue jadi jutek sama dia ya?
Kayak perempuan gak bener.
Malam-malam begini baru pulang.
Coba kalau dari tadi kamu ada di rumah.
Ibu kamu nggak mungkin begitu jadinya.
Ibu kamu begitu.
Karena dia ngejar Iksan yang tadi datang ke sini.
Ayah tadi datang ke sini.
Ayah datang ke sini.
ayah datang kesini
Itu makanya dikejar sama ibu kamu.
Tahu-tahu jadinya begini.
Dasar nggak berguna kamu.
Itu benar-benar ayah kan, Om?
Itu bukan orang lain kan?
Itu ayah kan?
Ngapain kamu tanya-tanya?
Kamu sendiri aja nggak peduli kok.
mungkin ibu udah bangun om
Ibu.
alhamdulillah ibu sudah sadar
Bu, benar tadi ayah ke sini.
Ibu juga nggak tahu, Amira.
Dia seperti tidak mengenali ibu.
Ibu tunjukin kita foto bertiga aja.
Dia tidak mengenal kamu, Amira.
Seperti orang yang berbeda.
pas juga berbeda
Apa benar dia bukan ayah ya, Bu?
Mungkin dia orang lain.
Mungkin ada orang yang begitu sama.
jangan ubah kadang

Wajah ayah kamu.
Badannya itu badan ayah kamu.
Suaranya itu suara ayah kamu.
Ibu dan Om Wisnu berusaha.
Untuk minta semua penjelasannya.
Tapi ayah kamu itu malah lari, Amira.
Ibu kejar ayah kamu.
Tapi malah ibu keserempet mobil.
Dan tiba-tiba ibu ada di sini.
Jadi benar tadi ibu keserempet.
Mungkin karena ibu kurang hati-hati ya, Amira.
Ibu, sekarang Ibu mau ke mana?
Bu, Ibu baru aja sadar, Ibu harus istirahat.
Amira, kamu nggak usah pikirin ibu, nak.
Sakit ibu tuh gak ada artinya.
Ibu harus ketemu dengan ayah kamu.
Kalau memang dia mantan suaminya Ibu Leni.
Kita harus ketemu Ibu Leni sekarang.
Kita harus bisa ketemu dengan orang yang mirip ayah kamu.
Kita tanya sama dia, Amira.
Kenapa dia ke sini?
Alasannya Amira kenapa dia ke sini.
Ibu mau ke rumah Ibu Leni sekarang, Amira.
Ya untung ayah kamu.
Ngapain kita di sini?
Ini rumah saya juga.
Saya sengaja membawa Mas ke sini.
Karena di sini suasananya tenang, udaranya bersih dan segar.
Jadi Mas bisa istirahat.
Biar Mas cepat sembuh.
Kalau di rumah yang lama kan.
Suasananya nggak senyaman di sini.
Dan udaranya juga nggak sesegar di sini.
Sebaiknya Mas istirahat dulu ya.
Lihat, muka Mas masih pucat.
Leni, tadi aku ke rasanya percuma kalau saya cerita ke Leni soal ibunya Amira.
Yang katanya aku adalah suaminya dan ayahnya Amira.
Leni pasti ngelak.
Pasti meyakinkan diri saya kalau mereka cuma bohong.
Lagian, aku juga gak kuat berdebat macam-macam sama Leni.
Mungkin sebaiknya aku tetap pura-pura seperti biasa aja.
Seakan-akan.
Aku percaya sama Leni.
Siapa tahu dengan begitu aku bisa cari tahu jati diriku yang sebenarnya dengan leluasa.
Mas, ada apa ya?
Tadi sepertinya Mas mau bicara sesuatu dengan saya.
Saya istirahat aja.
Ya udah, kalau gitu Mas istirahat.
Saya tinggal dulu ya.
Kok tiba-tiba saya disuruh datang ke rumah Nyonya yang di sini?
Sri, dengar ya.
Mulai hari ini, laki-laki itu akan tinggal di rumah sini.
Jadi kamu juga harus tinggal di sini sementara.
Ingat, jagai dia, awasi baik-baik.
Jangan sampai dia kabur.
Permisi, Nyonya.
Aku harus tetap meyakinkan orang itu kalau dia adalah Rusli.
Jangan sampai dia tahu siapa dirinya yang sebenarnya.
Apalagi kalau dia pernah ada masalah dengan Prabu.
Habis meeting sama klien?
Emangnya kenapa?
Bohong, Ma, sama aku, Ma.
Mama kan yang nabrak ibunya Amira.
Kenapa Rizky bisa tahu?
Mama nabrak ibunya Amira.
Yang bener aja kamu.
Aku lihat sendiri.
Aku lihat mobil mama tiba-tiba kabur di tempat kejadian.
Artinya Mama nabrak ibunya Amira.
Memangnya mobil yang kayak mama tuh cuma mama aja yang punya? Hah?
Ma, aku capek, Ma.
Syukurlah, ternyata dia nggak apa-apa.
Tapi mau apa ya mereka kemari?
Jangan-jangan mereka tahu kalau aku yang nabrak.
Saya sama ibu saya cuma pengen ketemu sama papanya Rizky, Bu.
Ada apa kalian ke sini?
Ada urusan apa mencari papanya Rizky?
Saya sama ibu saya cuma pengen pastiin.
Papanya Rizky itu ayah saya atau bukan.